Saya jadi ngerepotin kamu.
Kan udah sewajarnya kita saling bantu ya.
Tapi saya nggak enak, Jess.
Saya jadi ninggalin pekerjaan saya.
Sa, kamu sekarang.
Gak usah pikirin kerjaan kamu ya.
Karena kerjaan kamu udah di backup.
Sama rekan kerja yang lain.
Sekarang kamu fokus aja.
Ke Abi. Dia memang Abi. Saya masih nggak ngerti, Al.
Kamu tuh paham saya kan ya?
Saya dari dulu kan kalau bicara.
Harus dengan bukti dan fakta.
Harusnya dari titik itu kamu tahu dulu.
Ya kalau memang kamu mau dengarkan semuanya.
Cerita dari saya.
Ya, mudah-mudahan dengan.
Apa yang saya ceritakan ini.
Bisa membuat pikiran kamu bisa berubah.
Ya, syukur-syukur kamu berpikir.
Untuk gak dekat lagi dengan Abimana.
Meskipun semuanya udah terlambat.
Kamu udah jadi korban.
Kakak kamu koma sekarang.
Saya nggak tahu nasibnya gimana.
Saya berteman sangat baik dengan Abi.
Dulu kami punya bisnis bareng.
Kami bangun semuanya dari awal.
Terjadi karena Abi menggunakan perusahaan yang kita bangun.
Itu untuk bisnis ilegal.
Semua berawal dari sana.
Harusnya kamu kalau memang dekat sama Abi.
Kamu bisa melihat ada sisi diri saya di sana.
Bedanya dia lebih nekat.
Dan semua yang terjadi kepada saya selama ini.
Baik itu ancaman.
Sabotase masalah launching Maharatu.
Abi semua yang lakuin.
kami sudah menang
kami sudah menang
kami sudah menang
kami sudah menang
Sayang.
Abi yang saya kenal dia orang yang baik kok.
Dia mau membantu.
Membantu saya untuk cari dokter untuk mama saya.
Cari pendonor untuk mama saya.
Bahkan dia juga mau wujudin wishlist yang mama tulis.
Bahkan makan malam itu, Al.
Jadi nggak mungkin.
Tapi kalau udah punya dendam.
Saya sendiri pun terkadang takut.

Sangat tahu sifat sahabat saya seperti apa.
Abi dendam sama saya.
Makanya ketika saya tahu Abi dekat dengan kamu.
Saya tahu dia cuma manfaatin kamu.
Udah kebukti sekarang kan.
Kamu percaya apa enggak sama kata-kata saya?
Saya udah bicara jujur.
Saya bicara apa adanya.
Mudah-mudahan bisa kamu pikirkan baik-baik. Apa benar yang dibilang Al? Kalau
Rena, sini deh.
Oma bilangin. Sebenarnya Oma juga sama kayak kamu.
Oma juga masih kepikiran mama kamu.
Oma juga masih sedih.
Tapi ya kita semuanya bisa berdoa dan berusaha yang terbaik buat mama kamu, ya.
Kamu harus konsentrasi untuk sekolah kamu, untuk ujian kamu.
Dan kamu harus buat mama bangga.
Jadi nanti kamu bisa menunjukkan ke mama bahwa kamu tetap anak yang pintar dan anak yang baik selama mama gak ada.
Jadi mama nanti pas begitu bangun, begitu sadar, begitu siuman.
Tahu Rena berprestasi akan tambah bahagia.
Wah, bener banget. Itu pasti.
Udah sana.
Makasih ya semua.
Walaupun mama gak ada di rumah.
Oma, Sus Mirna, Miss Kiki selalu perhatian sama aku.
Adik Askara juga dong.
Oh iya, Askara.
Makasih ya, Ade Askara.
Satu lagi ada yang kelupaan.
Pak Riza yang selalu nganterin kamu sekolah.
Satu-satunya punya cucu.
Bu.
Kita berangkat. Ya.
Sekolah dulu ya, Bu, ya.
salam selama sama nak
Dadah Miss Kiki, dadah Ade.
Seatbelt jangan lupa.
Ayo, Bu, ke dalam.
Yuk dalam.
Itik-itik.
Gede.
aduh aduh aduh
Seperti yang pernah kita bicarakan Pak Nino sebelumnya.
Ya, lagi-lagi hari ini saya harus mendapatkan kepastian.
Apakah Pak Nino bersedia atau tidak untuk dipindahkan ke kantor cabang yang memang lagi di-handle bersama Pak Bobi di sana.
Saya sudah mencari orang yang berkompeten di kantor ini untuk memegang kantor cabang sana, tapi belum ada.
Seperti yang saya bilang dari awal, hanya Pak Nino saja yang bisa.
Apa sudah ada keputusannya?
Ya, jujur terima kasih.
Kalau memang saya ditunjuk, itu satu kepercayaan.
Saya juga terima kasih, mungkin saya dianggap berkompeten soal ini, tapi balik lagi.
Ada beberapa faktor yang memang membuat saya harus menolak tawaran ini.
Oke, lagi-lagi boleh diperjelas alasannya.
Apa masih sama seperti kemarin atau mungkin ada alasan lain, Pak Nino?
Iya, salah satunya itu juga.
Saya kan masih ada company yang harus diurus, dua perusahaan.
Saya juga nggak mungkin ninggalin.
Saya pun di sini.
Partly untuk membantu perusahaan.
Bu Jess.
Dan yang kedua, ya walaupun saya tidak punya hubungan apa-apa.
Tapi saya cukup prihatin dengan kondisi Elsa.
Makanya saya mutusin untuk menjaga Elsa lah untuk ngelewatin masa-masa sulit seperti sekarang.
Sahabat saya juga. Thank you. I do.
Appreciate.
Saya kagum dengan kebaikan hati kamu.
Baik, berarti keputusannya bulat ya.
Ngantuk ya sekarang ya?
Itu ngempeng kupingnya Miss Kiki. Aduh, aduh, aduh, aduh.
Sini. Hei, bobok ya.
Kiki tuh mau cerita sama ibu.
Mau cerita sesuatu.
Tadi itu Kiki sempat buka sosial media kan.
Cuma ini Kiki kayak ngerasa sebenarnya kalau cerita ke ibu tuh ngaruh apa enggak dalam kondisi kayak gini.
Tapi Kiki pengen cerita ke ibu.
Cerita, cerita dong. Kamu harus cerita sama saya. Ada apa sih? Kenapa?
Apa? Eh, bisa nggak?
Sini sini, Askara.
Ada komentar-komentar gitu, Bu, di sosial media.
Dokter apa?
Coba baca sendiri, pasti ibu senang dilihat ya.
Oh, sama ya.
Semoga Kak Andin segera pulih.
Ini brand ambassador Maharatu itu kan?
Ya Allah, gak nyangka.
Aduh, ya ampun.
Terima kasih ya kamu sudah nunjukin saya ini.
Saya terharu loh.
Ternyata banyak yang mendoakan Andin.
Mendoakan keluarga kita.
Dan banyak yang bersimpati dengan apa yang terjadi sama Andin.
Terima kasih udah nunjukin saya ini.
Kakak, ingat ya pesan oma tadi di rumah.
Rena harus fokus belajar.
Kok cuma ngangguk doang?
Kok jawabnya lemes sih suaranya?
Harus semangat dong.
Kalau semangat itu mukanya harus senyum.
Suaranya harus gembira.
Senyumnya gak ikhlas.
Senyumnya harus yang manis dong.
Nah gitu dong cantik.
Ya udah nih.
Aku masuk kelas dulu ya, Sus.
Halo, assalamualaikum Za.
Waalaikumsalam Pak Randy.
Ada apa, Pak? Ada yang bisa saya bantu?
Iya, saya mau minta bantuan kamu untuk mencari keberadaan supir truk yang menabrak mobilnya Pak Bimana.
Bapak kirim share lokasinya biar saya susul sana, Pak.
Oke, sekarang juga saya share loc ya.
Nanti kita langsung ketemu di sana.

Pak Randy tadi telepon saya.
Saya harus membantu melakukan penyelidikan.
Dan dia barusan share lokasinya, saya harus ke sana nyusul.
Kan tugasnya Pak Rija kan pasti berhubungan sama yang hal-hal berbahaya.
Ya diinget aja gitu.
Ada saya yang nunggu.
Dengan selamat dan baik-baik aja.
Terima kasih, Mir. Saya akan selalu ingat.
Saya kerja dulu ya.
Kalian tolong jaga Mirna dan Reina.
Perketat penjagaan kalian.
Kalau ada apa-apa, kalian hubungin saya.
Saya pergi ya, permisi.
Ya, hati-hati.
Sa, Papa minta kamu.
Ulang tentang hubungan.
Hubungan kamu sama.
Di mana?
Kamu cuman.
Mama senang sekali hari ini kita bisa berkumpul untuk foto keluarga.
Ya ini kan semua berkat Abi, mah.
Kita harus berterima kasih loh sama dia.
Karena dia udah mempersiapkan ini semua.
Gak tau kenapa ya, Sa.
Tapi kalau udah punya dendam.
Saya sendiri pun terkadang takut.
Saya sangat tahu sifat sahabat saya seperti apa.

Jadi selama ini.
Semua kebaikan Abi itu cuma palsu.
Tapi gue gak percaya.
Tapi Aldebaran juga selalu bicara jujur.
Jadi apa semua penjelasan Aldebaran itu?
Adalah sebuah kebenaran juga.
Kamu kenapa murung begini?
Ya, masih sama.
Ini Elsa kenapa ditanya juga nggak jawab?
Sedih aja ngeliat kondisi Mbak Andin sekarang.
Semoga Mbak Andin bisa bangun dari komanya ya, Ma.
Sepertinya Elsa belum siap menceritakan tentang Abimana sama Mama.
Sekarang kita berpikir, Pak.
Kalau memang supir truk itu.
Jatuh ke sungai.
Pasti polisi sudah menemukan jejaknya.
Iya betul sih.
Bahkan kalau dia melarikan diri pun pasti udah ketahuan ya. Ya udah.
Gimana, kamu udah dapet update soal supir truk itu?
Saya sudah menanyakan ke beberapa supir truk di tempat peristirahatan, Pak.
Tapi saya belum menemuin, Pak, petunjuk tentang sopir ini.
Pokoknya kamu cari terus.
Gimana caranya pokoknya kita lebih cepat tahu keberadaan supir truk itu.
Gimana saya bisa ketemu dengan Elsa kalau sampai sekarang Pak Surya masih melarang saya untuk ketemu dia?
Sepertinya saya harus membersihkan nama saya dulu dari tuduhan dan kecurigaan Pak Surya.
Nggak tahu kenapa saya juga jadi sedih. Karena saya nggak bisa menemani Elsa saat kondisinya seperti sekarang ini. Oh iya.
Sebelum jenguk ke Elsa lagi, aku ngecek dulu.
Tadi ada beberapa email yang belum aku baca.
Email dari perusahaan Aldebaran.
Al menyetujui kerjasama itu untuk menyuntikkan dana.
Berarti perusahaan aku bisa selamat dong.
Kondisi dia sekarang aja tidak mungkin untuk ditelepon.
Coba aku telepon Randy deh.
Za, apa itu ya pabriknya?
Sepertinya bukan, Pak. Kita masih ke arah depan lagi.
Saya angkat telepon dulu ya.
Ren, sebenarnya saya mau ngucapin terima kasih langsung ke Al karena sepertinya kerjasamanya disetujui.
Tapi untuk nelfon Al, saya tahu kondisinya lagi gak memungkinkan sekarang.
Jadi saya mau menyampaikan ucapan banyak terima kasih melalui kamu, bisa tolong kamu sampaikan nanti.
Iya, baik, Pak.
Memang persetujuan itu sudah keputusan Pak Al dan manajemen.
Pak Al dan Bu Andin memang sudah memutuskan untuk membantu perusahaan Bapak.
Maksudnya ini sebelum kecelakaan?
Saya sangat berhutang budi berarti.
Pak, maaf, saya izin tutup teleponnya ya kalau memang sudah tidak ada disampaikan lagi.
Iya, jangan lupa ya, tolong sampaikan terima kasih.
Sekali lagi makasih Ren ya.
Ya Allah, Andin, aku gak nyangka sebelum semua ini terjadi kamu.
Kamu udah berbuat begitu baik.
Seharusnya sekarang aku mengucapkan terima kasih langsung ke kalian.
Tapi kondisinya sekarang lagi tidak mungkin kan.
Papa mama di sini Elsa yang jaga siapa?
Elsa gak sendirian kok, ada Jessica yang nemenin.
Baru datang atau gimana?
Barusan aja, belum lama Jessica datang.
Makanya papa mama ke sini mau lihat keadaan kamu.
Kamu itu pasti lelah sekali.
Cuma kamu berusaha menutupi semua itu.
Jujur saya bingung sekarang.
Saya kepikiran sama anak-anak.
Pasti anak-anak juga kangen sama saya.
Andin butuh temen di sini.
Itu dia Al.
Anak anak juga butuh kamu.
Butuh kamu untuk menyemangati mereka.
Aku.
Udah, kamu gak usah khawatir.
Ketemu sama anak anak kamu.
Biar papa dan mama yang jagain di sini.
Nanti kalau kamu sudah sampai sini.
Kamu lagi yang jagain Andin.
Saya pulang dulu ya.
Saya mau ketemu sama anak-anak.
Kamu baik-baik di sini ya.
Sama mama yang jagain kamu.
Nanti saya ke sini lagi.
Saya temenin kamu.
Papa mama jaga kesehatan.
Salam buat Rena sama Askara ya.
Bentar Juana, ini sletingnya susah.
Kalian sedang apa?
Biar Miss bantuin ya.
Joanna juga kalau mau ikut boleh kok.
Miss turut prihatin ya.
Sama masalah yang kamu hadapin.
Kamu jangan kehilangan semangat ya, Rena.
Kamu anak yang pintar dan baik.
Kamu pasti bisa melalui ini semua.
Kamu gak sendiri.
Kamu punya aku sahabat kamu.
Kamu udah kuatin aku.
kamu udah sekuatin aku
Miss.
Semangat sekolah kok.
Aku kan mau dapat nilai bagus.
Mama jadi bangga sama aku.
Saya jadi ngerepotin.
Kan udah sewajarnya kita saling bantu ya.

Saya juga minta maaf ya, saya jadi ninggalin.

Kamu sekarang gak usah pikirin kerjaan kamu ya.
Karena kerjaan kamu udah di backup sama rekan kerja yang lain.
Sekarang kamu fokus aja.
Biar kamu cepat sembuh.
Sama kok semuanya.
Kalau ada karyawan lain lagi kena musibah.
Pasti juga akan saya kasih cuti.
Kamu gak usah mikirin kerjaan dulu ya.
Sekarang yang paling penting kamu minum dulu ya.
Kamu belum minum dari tadi.
Udah angkat aja, ini biar saya aja yang.
Saya bisa sendiri kok.
Oh, enggak, aku akan nungguin kamu selesai minum.
Baru aku izin angkat teleponnya.
Gak apa-apa aja, saya bisa sendiri kok.
Kamu angkat aja teleponnya.
Takutnya dari kantor.
Hmm.
Yaudah, aku sebentar izin.
gue tuh manusia macam apa sih
Gue tuh manusia macam.

Ya.
Udah gak bisa donorin hati buat mama.
Jadi penyebab kecelakaan.
jadi penyebab kecelakaan badan
Aku juga dibohongin sama orang.
Yang udah gue percaya, yang selalu memberi gue harapan.
Gue bener-bener gak berguna.
Kakek gak guna.
Benci sama diri gue.
Ibu.